Wisata libur Lebaran tahun ini meninggalkan duka.
Saat sebuah perahu di objek wisata Kedung Ombo, Desa Wonoharjo, Kecamatan Kemusu, Boyolali, Jawa Tengah,
Yang membawa penumpang sejumlah 20 orang ini terbalik.
Kecelakaan ini menyebabkan 9 orang menjadi korban jiwa.
Sebagian besar bahkan adalah anak-anak.
Hasil penyelidikan kepolisian menunjukkan seluruh perahu wisata yang beroperasi di Waduk Kedung Ombo.
Tidak memiliki perlengkapan keselamatan seperti jaket pelampung bagi penumpang.
Bahkan dari keterangan diketahui, nakoda perahu adalah bocah yang baru berusia 13 tahun.
Terkait lalai yang mengakibatkan meninggalnya masyarakat kita.
Samping itu, keselamatan dari masyarakat yang wilayah perairan itu tidak dipenuhi standarnya.
Bupati Grobogan yang juga sempat memantau lokasi kecelakaan mengucapkan duka cita.
Bantuan medis dan evakuasi akan disediakan oleh pemerintah daerah.
Ini saya sudah mengerahkan BPBD, tim SAR sudah di lapangan.
Ambulan juga sudah disiapkan, ada 9 ambulan.
Dan kepala desa saya yang harus mendampingi.
Tenggelamnya perahu wisata ini disebabkan sebagian besar penumpang yang berjumlah 20 orang.
Bergerak ke satu sisi perahu untuk bersuah foto.
Akibatnya, perahu oleng kehilangan keseimbangan dan terbalik sehingga seluruh penumpangnya tercebur ke waduk.
Tim Liputan CNN Indonesia.